Hidih, malah kabur.
Udah cuy, nggak usah dipikirin.
Eh, mending minum es dawet biar wajah berseri.
Apa hubungannya es dawet sama wajah berseri?
Ya ada lah, es dawet kan manis.
Kalau minum yang manis, wajah jadi manis.
Kalau wajah manis jadi berseri.
Enggak ah, saya takut nanti wajah saya dikerumunin semut.
Ah, alasan banyak.
Susah itu kalau nawarin orang susah yang nggak punya duit.
Bentar, Bang Ojak.
Bang Ojak lagi nungguin bapak kamu loh.
Anterin bunga dulu.
Ntar Bang Ojak dimarahin.
Nanti kalau Bapak marahin Bang Ojak, Bunga yang marahin Bapak. Oke?
Ayo buruan, Bunga udah telat, Bang.
pak sopya ngambeknya serius
Kamu mah pagi-pagi.
Ih, jangan. Musiknya kan enak, Bang Ojak. Wes, selera musik kita selevel. Tos dulu.
Biar nggak selek. Eh, Bunga, ongkosnya. Sekalian aja sama Bapak ya. Kasih Bang Ojak. Kas.
Jak, Jak, Jak. Sabar, Jak, sabar.
Maaf Mas, dari tadi saya juga nyari alamat buat paket ini, tapi nggak ketemu.
Pak Sopian.
Gak bakalan ninggalin.
Lagi maaf. Pak.
Kumpulan dangdut.
Saya nggak mau lagi ditinggal. Iya. Ya sayang. Abang lagi.
Oh iya, bang pulang dah. Pak Sofian.
Gimana bunga aja? Bu, Bu. Hidih, malah kabur. Up, up, up, up, aselole, jos. Up.
Ada emak. Mak. Bang, emak mau belanja buat bikin lemper.
Tapi abang yang belanja sendiri ke pasar.
Nih ya, denger.
Beliin beras ketan 3 kilo, abon sapi sebungkus, daun pandan seikat.
Beras ketan sebungkus. Abon sapi 3 gu. Bang.
Bang, makanya dengerin.
Beras ketan 3 kilo, abon sapi sebungkus, daun pandan seikat.
Beras ketan 3 kilo, abon sapi sebungkus, daun pandan seikat.
Mas, capek dan haus ya.
Berarti saatnya minum es dawet aku, coy.
Ngenes itu kalau udah bikin pelanggan haus tapi tetap gagal beli es dawet.